Kalau masalah sakit itu nggak boleh bohong.
Kalau sakit ya dibilang sakit.
Nanti kalau misalkan sebenarnya nggak sakit.
Tiba-tiba bilang sakit ntar malah jadi beneran.
Kita ke kamar mama yuk.
Ngapain ke kamar mama?
Aku mau lihat mama kasih.
Gak boleh nangis ya nak ya.
Nanti Ncus juga sedih.
Mama minta dengan amat sangat ke kamu.
Untuk jangan mikirin perusahaan dulu.
Kamu konsentrasi ke keluarga dulu.
Ke masalah Rena.
Karena kamu gak bisa menyelesaikan masalahnya secara bersama.
Harus satu persatu kamu selesaikan.
Aku memang harus bisa berbagi.
Mungkin untuk perusahaan.
Aku akan minta Pak Ren untuk menghandle sementara.
Selagi aku juga harus fokus ke Rena.
Karena walaupun mama yakin kamu bisa dan mampu.
Tapi kita sebagai manusia kan punya keterbatasan.
Kita nggak bisa menyelesaikan semua masalah secara bersamaan.
di rumah kita
Gabrukin jadi satu, no.
Harus one by one, ya.
Ya udah, serahkan dulu ke Randy ya.
Pak Randy masih ada di sini.
Ya, dia masih ada, dia masih kelihatan panik sih.
Cuman please, mama gak mau nanti kalau kamu temuin Randy lagi.
Kamu bahas-bahas masalah kerjaan.
Loh, Mbak.
Bu, Mbak Andin gak apa-apa beneran.
Saya nggak apa-apa, saya udah baik-baik aja.
Gak apa-apa, Bu, kondisi ibu.
Gini Pak Randy, saya mau minta maaf sebelumnya.
Sepertinya untuk masuk perusahaan.
Saya akan memberikan tanggung jawab ini semua kepada.
Kamu lupa Randy.
Aku.
Kamu yang harus handle semuanya.
Iya, baik, Bu.
Memang menurut saya ibu harus fokus dulu untuk istirahat, Bu.
Kalau gitu saya pamit kembali lagi ke kantor ya, Bu.
Terima kasih Randy ya.
Minta tolong untuk bantu Andin dulu urus perusahaan.
hai mbak rendy

Sayang, buka pintunya yuk.
Mau bicara sama Reina.
Coba sebutkan nama mama dan papa kamu, nak.
Nama papa aku Papa Al Aldebaran.
Oke, kamu punya tante dan om sayang?
Papa kandung dan om baik kenapa sama?
Kan papa aku juga.
Mama mau bicara sama Rena.
Biarin mama masuk, Nak.
Mirena kenapa sih?
Ya makanya jangan paksa untuk buka dulu.
Kita tunggu hatinya adem dulu ya.
Jadi tadi di sekolah itu.
Ada pelajaran tentang.
Nah, Miss Ayu.
Meminta Rena untuk menyebutkan.
Nah, pas giliran Rena, Rena jadi bingung.
Sendiri. Terus dia keluar kelas.
Kasian. Tapi jangan kayak gini.
Sayang. Nak, buka dong.
Dengerin mama dulu sebentar yuk, sayang yuk.
Kalau keras begini juga nanti dia juga ikutan keras.
Kita tenangin dulu hati dia ya.
Lu juga harus tenang hati lo.
Kok dia belum angkat teleponnya ya, Ma?
Ya udah, Pak, kalau emang belum diangkat.
Nggak usah aja, mendingan.
Jangan, tunggu sebentar.
Udah sabar dulu dong.
Jadi dia nggak tahu kalau ada telepon masuk.
Ya, ini udah 7-8 kali aku coba telepon ma.
Atau mungkin handphonenya lagi di charge di kamar.
Andinnya di luar.
Jadi dia nggak dengar.
Bisa jadi juga sih, Ma.
Cuman kayak gini kan bikin aku jadi khawatir juga.
Mbak Andin gak angkat telepon aja udah segitu cemasnya.
Sayang, buka pintunya sebentar yuk, Nak.
Mama pengen meluk kamu loh, sayang.
Kamu jangan kayak gini dong sama mama.
Din, biar mama yang bujuk Rena ya.
Iya, Mama tahu.
Kalau dia lagi keras kayak gini.
Kamu juga terus bujuk dia.
Kamu push dia terus.
Gak akan ketemu.
Kamu harus ademin juga suasana.
Mama tahu kamu pasti nggak tenang.
Hati dan pikiran kamu.
Tapi kamu istirahat dulu.
Biar mama sama Mirna yang akan bujuk Rena.
Mbak Andin Kiki anterin ke kamar.
Percaya sama mama, ya.
Pelan-pelan, Mbak Andin.
Gak apa-apa, gak usah diangkat dulu, Mbak.
Teleponnya taruh sini aja dulu.
Udah aku angkat aja dulu.
Takutnya nanti aku bikin dia khawatir.
Nemenin Mbak Andin di sini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu kok suaranya agak lain?
Kamu sakit?
Aku cuma agak drop sedikit aja, Pak.
Mungkin juga karena kepikiran sama Rena terus.
Mau ke rumah sakit nggak?
Gak usah, Pa.
Aku cuma butuh istirahat aja.
Papa tahu ini juga pasti berat.
Sehat.
Buat Rena.
Buat kamu juga.
Kasih waktu buat Rena juga.
Rena habis pulang sekolah juga.
Langsung masuk kamar, dia sepertinya masih ngambek sama aku.
Dan bahkan dia sekarang gak mau ngeliat aku lagi.
Kamu makan, istirahat yang benar ya.
Udah, jangan banyak pikiran.
Ingat, pasti ada jalan keluarnya.
Tapi untuk masalahnya tolong ya, Pak.
Tolong jangan cerita ke Elsa.
Aku lagi banyak pikiran.
Kalau ada apa-apa kamu kabarin papa ya.
Aku akan kabarin papa sama mama kalau ada apa-apa ya.
Kenapa lagi tuh Mbak Andin?
Sakit apa dia?
Baliknya?
Kenapa sih dia gak mau ketemu kamu?
Bukan itu, Ma.
Ketemu kok tadi.
Cuma tadi nggak salah dengar.
Tadi guru di kelasnya bilang.
Pas lagi pelajaran.
Gurunya jelasin tentang.
Tiba-tiba Rena keluar kelas.
Lama-lama aku ngerasa bersalah dengan kondisi Rena.
Kasian banget ya Rena.
Gimana kalau misalnya.
Mama temenin kamu untuk ketemu.
Andin sama Rena. Nanti kamu bisa jelasin ke mereka.
Enggak.
Malah tambah repot, Ma.
Mending sekarang aku nunggu kabar dari Andin aja.
Ya emang sih kamu harus lebih sabar ya.
Karena Rena itu kan masih kecil.
Tapi dengan kondisi kayak begini mah.
Aku jadi pengen cepet-cepet.
Bercerai dengan Elsa.
Aku udah capek dengan semuanya, Ma.
Jangan no, udah jangan mikir ke arah itu dulu ya.
Loh, ini semuanya kan karena.
Kalau dia nggak ambil keputusan kayak.
Begitu ke Rena kan.
Aku juga gak mungkin ngalamin masalah.
tekanan dia ya mah
Tekanan batin kayak gini mah.
Kesian renanya bingung terus.
Perceraian itu bukan keputusan yang baik.
Apalagi kalau lagi emosi, lagi marah.
Udah tenang dulu.
Jangan mikir ke arah sana dulu ya.
Mungkin perceraian bukan keputusan yang baik.
Kata Mbak Andin apa?
Andin lagi kurang enak badan.
Andin kenapa? Sakit apa dia?
Nggak sih, kayaknya kecapean aja.
Giliran aku mau minta maaf tapi ditolak buat ketemu.
Nanti kalau aku nggak minta maaf nanti salah lagi.
Ini gimana sih, aku gak ngerti deh.
Andin kan lagi gak enak badan.
Nanti kalau dia udah sehat dia juga pasti akan ngabarin kok.
Ini kalau kita minta terus kayak ngemis-ngemis gak sih?
Masa kamu mikirnya ngemis-ngemis sama kakak kamu sendiri?
Yaudah, nanti kabarin aja kalau jadi jalan ya.
Rena.
Rena, cucu.
Nah, nak, di sini Oma sama suster kok. Boleh ya masuk ke dalam ya?
Yaudah, Rena bisa cerita apa pun ke Oma, ya.
Nanti Oma sama Suster Mirna akan coba dengerin Rena.
Oke sayang, kamu kan anak pinter. Yuk, jangan ngambek.
Buka yuk sayang yuk.
Ada apa? Pulang sekolah kok kunci kamar?
Di sekolah ada pelajaran pohon keluarga, Oma.
Ditanya aku bingung jawabnya, Oma.
Kan soalnya Papa Al papanya Rena.
Om baik, papa kandung.
Rena jangan dibingung, Oma.
Udah gitu aku dilihat temen-temen.
Coba dulu tasnya.
Jadi gitu permasalahannya.
Jadi Rena tuh agak sebel karena Rena bingung gak bisa jawab pertanyaan.
Terus juga diliatin kayak gitu sama temen temennya.
Terus kalau Rena misalnya agak kecewa.
Misalnya Rena kecewa.
Apa kayak sebel gitu di sekolah.
Kenapa jadi marahnya sama kita yang di rumah?
Harusnya nggak boleh begitu sayang ya.
Rena kalau sebel.
Kalau misalnya nggak bisa jawab.
Kan bisa cerita.
Sama Suster Mirna.
Kalau misalnya Rena nggak mau cerita sama.

Oma sama ada Suster Mirna.
Gak perlu kunci-kunci kamu.
gak perlu kunci kunci aja kan
Tuh, ya.
gak perlu kunci kamar begitu
Benar banget kata oma.
Kan Rena bisa cerita apa pun itu ke suster.
Suster siap mendengarkan.
Ya, Oma ngerti sih.
Pasti kamu bingung kan pelajaran tentang pohon keluarga ya.
Susah jawabnya karena Papa Rena ada dua.
Tapi kalau Rena tanya, kan nanti Oma jelasin lagi.
Masih marah nggak?
Peluk dulu dong omanya.
Lain kali kalau ada apa-apa jangan kunci kamar.
Cerita sama oma, sama mama, sama Suster Mirna ya.
Oke, anak pinter?
Takutnya kalau kamu kunci kamar ada apa-apa di kamar.
Nggak boleh ya kunci kamar ya? Jangan ya.
Iya, nggak boleh marah-marah lagi, nggak boleh sedih-sedih lagi ya nak ya.
Oh, ganti baju sana.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mbak Andin tuh maunya apa sih sebenarnya?
Gak apa-apa gue dibilang salah, gak apa-apa.
Yang gue omongin itu semua fakta.
Tapi kenapa giliran gue mau minta maaf sama dia, dia malah nolak buat ketemu sama gue?
Dan gue berharap dia ngangkat telepon gue.
Gue mau bicarain semuanya baik-baik, tapi kenapa dia malah kayak Mbak Andin sih?
Terus-terusan nyalahin gue.
Oke, Elsa, tenang.
Lo harus tenang.
Kok gak diangkat sih?
gak ada apa apa
Kok malah gak dijawab?
Apalagi sih telepon terus.
Nino tuh kenapa sih?
Barusan kan Elsa telepon mama.
Katanya dia coba telepon kamu.
Tapi nggak diangkat, malah di reject.
Handphonenya udah aku matiin.
Masih aja ganggu mama.
Dia kan mau meluluhkan hati kamu.
Mama sih harap kamu kasih dia kesempatan.
Untuk ngobrol lah sama kamu, No.
Suruh telepon aku aja lagi, Mama.
Biar dia nggak gangguin mama terus.
Kamu kasih kesempatan Elsa.
Biar bicara ke kamu dari hati ke hati.
Ya biar persoalan kalian selesai.
Daripada kalau enggak nanti dia telepon terus.
Sabar ma, lagi dinyalain handphone.
Keputusan aku tetap sama.
Kita akan bercerai.
No, please dengerin aku dulu ya.
Aku masih berharap.
Hubungan kita akan baik-baik aja.
Dan aku punya rencana.
Anu.
Gimana kalau kita liburan ke Bali?
Kamu tahu apa yang bikin aku fresh?
Jawabannya cuma satu.
Rena baik baik aja.
Buat aku itu lebih dari cukup.
Tapi sekarang kondisi Rena itu nggak baik-baik aja.
Dan itu karena siapa?
Kamu udah bikin kekacauan ini.
Dan kamu tahu?
Sekarang Andin juga ikutan sakit.
Lagi-lagi gue yang disalahin.
Padahal kan gue mau minta maaf.
Dan kalau seandainya kondisi Rena sekarang membaik.
Kondisi Andin juga membaik.
Itu akan bikin aku lebih fresh.
Bikin aku lebih seger.
Menjauhi aku, Andin dan juga Rena.
Karena itu adalah pilihan yang terbaik, Elsa.
Makanya aku tuh butuh kamu di sisi aku, Noh.
Aku butuh bimbingan kamu.
Supaya aku gak ngelakuin itu lagi.
Bukan malah ninggalin aku sendiri kayak gini, No.
Kamu tidak butuh bimbingan aku sama sekali, Elsa.
Yang kamu butuh kesadaran diri kamu.
Sampai sini paham?
Aku pun mau sadar, No.
Sekarang gini aja.
Kamu pikirin lagi.
penyegaran yang kamu butuhkan
Tadi.
Kamu itu orangnya.
Selalu merasa nggak bersalah.
Hindarin semua ini.
Lebih baik kamu menjauh dari aku.
Ini kenapa sih?
Soal Reina dan Mbak Andin.
Masa harus sekeras itu sih?
Apa nggak bisa lebih halus?
Berapa kali aku keras sama dia?
Tetap aja bebal, mah.
Kalau kita lembek.
Malah diinjak injak, Ma.
Paham dong, Ma.
Ini kenapa sih?
Kenapa selalu ujung-ujungnya
Soal Mbak Andin dan Reina.
Kamu marah-marah sama siapa?
Supaya Mbak Andin bisa terima gue.
Papa masih mau bantuin aku gak sih?
Ya kan Mbak Andin udah nolak aku, Ma.
Adik kakak itu kan harus saling support.
Dan aku ini sekarang lagi marah banget sama diri aku sendiri, Ma.
Karena Mbak Andin gak nerima aku.
mbak endin gak terima aku
Terus kamu maunya apa?
Karena aku nggak dibolehin makan Pondok Pelita.
Gimana kalau kita ketemunya di luar aja?
Sekalian makan bersama keluarga, Ma.
Rena juga diajak.
Aku juga merasa bersalah sama Reina.
Gimana pun caranya, mama itu.
Ingin sekali kamu sama Andin bisa duduk bareng.
Ngobrol dari hati ke hati.
Coba deh kamu bicara sama papa.
Mungkin papa bisa bantu, bisa usahain buat kamu.
Dan perkara Rena yang masih marah sama kamu karena keadaan.
Ya, mama anggap itu juga wajar lah.
Orang dewasa saja.
Kalau menerima sebuah kenyataan yang memang masih belum bisa dipahami.
Kayak mama lah waktu itu.
Itu aja kayak ada penolakan-penolakan dalam diri.
Kamu bisa marah.
Bisa seperti mama kayak waktu itu.
Ya banyak macam lah.
Dan sekarang Rena memilih untuk marah karena ya.
Itu normal sih.
Ya, dia tidak bisa menghandle perasaan dia sendiri mungkin ya.
Ya, karena dia mungkin nggak tahu gimana caranya.
Tapi nggak perlu harus disarankan kayak.
Mama sih gak nyaranin begitu.
Aku juga gak mau sih.
Asalkan aku sebagai ibu.
Aku tidak bisa menghandle dan tidak bisa menjaga dan merawat anak dengan sangat baik kan.
Iya, tapi masalahnya gini.
Mungkin mama nggak menyarankan kamu ke psikolog atau psikiater.
Tapi better kalau mungkin kamu berkonsultasi dengan.
Ya, seseorang yang ahli dalam masalah seperti ini ya kan.
Mungkin kamu bisa dapat masukan dari pihak lain.
Lebih berkompeten untuk itu. Tanpa harus bawa Rena.
Jadi memang apa tanpa harus bawa Rena.
Kamu sendiri yang konsultasi atau apa gitu.
Daripada kamu mikirin sendiri.
Ya karena memang apa ya?
Dan it's a normal.
Nggak apa-apa kok kalau kita minta tolong dari seseorang yang ahli.
Apalagi kan dia anak-anak juga.
It's okay.
Dan.
Mama juga mau bilang sama kamu kalau.
Mama udah lama gak ke makam.
gak apa apa ya mama tinggal ya nanti ya
Udah telepon.
Apa chat.
Telepon papa, telepon. Aku angkat dulu sebentar ya.
Oh, maaf Pak, tapi untuk kali ini kayaknya.
Jangan ya, jangan dulu ya.
Elsa jangan datang ke sini dulu ya.
Mau ngajak ketemuan.
Bukan di rumah kamu, bukan rumah.
Apa.
Eh,
Mau ngajak kamu, Rena, sama Bu Rosa kalau bisa.

Kita makanlah di restoran, kita makan siang di sana ya.
Papa sangat berharap ini bisa terjadi, nak.
Jujur papa sedih, Nak.
Melihat kondisi kalian seperti ini.
Papa mau kalian rukun.
Moga moga dengan kita ketemu sama sama.
Seperti layaknya keluarga normal.
Pikiran kita, hati kita kebuka.
Dan semuanya damai lagi.
Itu keinginan papa, nak.
Boleh ya Papa jemput ya?
Ya udah aku gini aja.
Papa yang pesan tempat, papa yang cari tempat.
Ya. Iya nak. Oke.
Assalamualaikum warahmatullahi.
oke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Alhamdulillah Andin mau.
Papa anterin Mama sama Elsa ke restoran dulu.
Baru papa jemput Andin, Rena sama Bu Rosa ya.
Kita naik taksi online aja biar kamu jemput Andin, Pak.

Kan mama berdua sama Elsa.
Telepon nyala terus ya?
Ternyata Elsa nggak ditahan sama polisi.
Padahal gue udah bilang.
Dia kerja sama sama gue.
Tapi malah nggak ditahan deh.
Tapi kayaknya emang gak cukup dari Elsa doang.
Gue harus ngasih tekanan lebih ke keluarga mereka.
Biar mereka semua tahu rasa.
Ya, Pak, ini untuk update kasus-kasus berkas yang kita sedang pegang saat ini.
Ya, dan juga untuk update kasus sidang terakhir kemarin sudah closing ya, Pak?
Dan saya sudah taruh berkas-berkasnya di bagian paling atas.
Sepertinya ada yang sedang Pak Amar pikirkan.
Kalau Ricky sempat sekap Ibu Elsa.
Maaf, untuk masalah tersebut saya tidak tahu, Pak.
Baru dapat laporan dari kepolisian.
Kalau Ricky sempat menyekap Ibu Elsa.
Cuma berhubung karena handphonenya Ibu Elsa itu masih on.
Bisa dilacak lah.
Dan untungnya juga Ibu Elsa bisa.

Jadi Ricky tidak berhasil.
Kamu tahu yang lebih saya pikirin?
Kalau seandainya Ricky tidak berhasil,
Dia pasti akan mencari mangsa selanjutnya.
Dan mangsa yang paling terdekat.
Itu adalah Ibu Andin.
Apa Bapak mau saya tanyakan kepada Bu Andin saja?
Kita mau memberikan pertolongan juga.
Dia kan juga nggak mau.
Ngapain?
Bapak benar juga sih.
Tapi tidak ada salahnya, Pak.
Kalau misalnya Bapak memang masih kepikiran.
Ya, tinggal ditanyakan saja kembali.
Iya juga sih.
Lah, gak usah dipikirin itu.
Gak apa-apa kok, saya nggak kepikirin itu.
Maaf, yang saya berikan berkas ini, Pak.
Bukan berkas itu.
Baiklah kalau begitu, saya permisi dulu, Pak.
Biar Bapak bisa konsentrasi.
Mama sakit ya?
Ya beneran dong, masa bohong.
Kalau masalah sakit itu nggak boleh bohong.
Kalau sakit ya dibilang sakit.
Nanti kalau misalkan sebenarnya nggak sakit.
Tiba-tiba bilang sakit, ntar malah jadi beneran.
Kita ke kamar mama yuk.
Ngapain ke kamar mama?
Aku mau lihat mama kasihan.
Dari tadi.
Dong.
Itu yang pengen suster denger.
Rena pengen ngeliat mama.
Kita jenguk mama ya.
Aku sebenarnya masih males, Sus.
Tapi aku gak mau mama sakit.
Kita nggak boleh marah-marah ya.
Sama mama kita ya.
Kalau mama sakit.
Jangan sampai mama kita juga nangis karena kita.
Coba kasih senyumnya dikit dong yang cantik.
Yuk, kita ke kamar mama ya.
Tadi papa telepon.
Papa sama mama ngajakin aku makan di luar.
Tapi karena nggak dibolehin ke sini makanya di luar.
Karena mama melarang Elsa untuk datang ke sini.
Jadinya kamu harus ketemu di luar.
Tapi ya nggak apa-apa lah.
Kamu datang aja kalau kamu mau.
Sebenarnya males, mah.
Tapi kan orang tua kamu yang.
Ya terserah kamu lah.
Walaupun kamu berulang kali disakitin sama Elsa.
Tapi mama tahu kamu adalah kakak yang baik.
Kamu selalu punya maaf.
Punya ruang maaf yang besar untuk seorang Elsa.
Ya, pusing.
Aduh, kamu tuh anak baik ya, Andin.
Mama tahu kamu pasti akan maafin Elsa.
Tapi mama mau pergi kan ya?
Kan mama bilang mama mau ke makam. Iya, udah gak apa-apa.
Nanti kan aku juga dijemput sama papa.
kalau tidak aku mau pergi ke rumah
kalau mama titip salam aja
Maaf.
Kapan kamu ke sana?
Sekarang nanti sore. Nanti sore.
Ada yang nyari Mama Andin.
Kok jalannya mindik-mindik gitu?
Loncat. 1, 2, 3.
Aduh, aduh, aduh.
Gede banget ya dia sekarang. Dah.
Mau ketemu sama mama.
Luar loh, mau nggak? Mau. Sini peluk.
Sepertinya yang kamu bilang itu benar.
Kayaknya kita harus mengingatkan lagi deh Ibu Andin.
Ricky itu kan berbahaya sekali kan?
Ini bekasnya loh.
Saya sempat ketusuk.
Dia sudah berani hampir mau menusuk Ibu Andin.
Kebayang gak sih?
Kalau dia sekarang sudah menyekap Ibu Elsa.
Dia pasti akan memburu Ibu Andin.
Iya Pak, saya juga kepikiran tadi, Pak.
Dan ini harus diingatkan.
Nggak salah kan?
Tidak salah, Pak.
Ya kalau begitu saya telepon Pak Supri, Pak.
Oh, nggak usah, saya sudah telepon.
Pak Amar selalu selangkah di depan.